Faktor kuah jadi penentu rasa dari aroma daging kambingnya ini.
Meski dengan bahan dasar yang sama, yaitu daging kambing, ternyata bila ditelusuri, dua jenis.
Sop kambing ini dipengaruhi dua kebudayaan berbeda. Ya, kedua pengaruh kuliner itu tampak.
Jelas dari kuah sop. Yang satu menggunakan susu, sementara satunya kaldu bening. Keduanya.
Punya cita rasa khas tersendiri. Pakai pengacara. Ada anduk, ada selang Pertamina, ada spy. Pengacara, spy, tenang, ini bukan adegan film.
Sautan seperti ini lumrah ditemukan di salah satu tempat makan yang menjual sop kambing.
Legendaris di kawasan Blok M. Pengunjung sudah terbiasa dengan istilah unik penanda bagian.
Potongan daging kambing. Lidah pada daging kambing dinampakkan pengacara, selang berarti usus kambing.
Dan spy berarti bagian mata kambing. Wah, ada-ada saja ya idenya. Terlepas dari penamaan yang
Sop kambing di sini memang dikenal lezat lantaran kuah sop terbuat dari susu. Lengkap dengan berbagai
Macam rempah khas Timur Tengah, kuah sop kambing semakin gurih dan aromatik bila ditambahkan minyak.
Samin. Ya, minyak khas India ini secara gamblang mempertegas bahwa sop kambing Betawi di sini.
Terpengaruh budaya India. Takaran bumbu penyedap seperti kecap, sambal secukupnya, dan 1 sendok teh.
Minyak samin bisa dipadupadankan sesuai selera. Kuah susunya ini aja udah ngasih efek creamy, ditambah.
Dengan minyak samin yang menjadi makin gurih di sini. Nah, dengan perpaduan rempah yang
Begitu banyak di dalam sop kambing ini membuat kambingnya sini tidak sedikit aromanya menurun sehingga ternetralisir.

yang sedang ditempatkan di mirjana

menurut menyi formalitas ibu
setingga di jokowi
yang sedang ditempatkan di jakarta yangardensex
jadi bagi yang tidak terlalu menyukai kambing pun bisa menikmati sop kambing di sini
Sop kambing berikutnya yang saya jajal adalah sop kambing kuah bening.
Asap yang menyeruak dari kuah yang direbus ini langsung menggugah selera.
Hanya terdiri dari lima macam rempah saja, seperti lada, jahe, dan bawang putih.
Kuah bening menjadi kaldu lezat yang aromatik.
Percampuran antara lada dengan bumbu-bumbu kaldunya, ditambah lagi dengan sayur-sayurannya.
Bercampur dengan daging kambingnya. Daging kambingnya sudah matang sekali, enak jadinya, rasanya lembut.
Bau kerap menjadi momok bagi yang tidak terlalu suka daging kambing.
Racikan kuah kaldu menjadi penentu daging kambing menjadi empuk dan bahkan tidak berbau.
Sop kambing bening khas Tegal ini lebih mengedepankan cita rasa Nusantara.
Rasa jahe dan bawang merah menjejak di lidah saat mencicipi kuahnya.
Faktor kuah jadi penentu rasa dari aroma daging kambingnya ini.
Nah, dengan perpaduan rempah yang pas, jadi aroma daging kambingnya tidak menyeruak.
Tapi lebih didominasi dari kuah bening.
Yang saya rasa di sini adalah dominan dari bawang putih.
Menurut pemerhati kuliner William Wongso,
Perbedaan mendasar dari olahan sop kambing terdapat pada rempah di dalam kuah.
Baik sop kambing kuah susu maupun kuah bening mendapat pengaruh budaya berbeda.
Ya, sop umum yang kita kenal sop kaki kambing.
Kalau sop yang kita kenal di warung sate.
Biasanya sop lebih ke ala Belanda.
Seperti sop umum, tapi ladanya diperkeras, mungkin palanya lebih menonjol gitu.
Tapi kalau kaki kambing kemungkinan besar memang pengaruh dari India Selatan atau Arab.
Yang harus ada kapulaganya, ada kayu manis.
Pengaruh budaya dalam kuliner menjadi kekayaan cita rasa Nusantara.
Ada yang tetap terjaga keasliannya, tapi ada pula yang dimodifikasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.